Yang tadi abang ikutan asuransi, murah, seharinya 10.000, sebulan 300.000.
Asuransi apaan sih, Bang?
Nabung, ntar kalau kita sakit, nah biaya rumah sakitnya ditanggung sama asuransinya.
Ntar kalau abang meninggal, kita dapat duit 200 juta.
Abang mau meninggal.
Kalau yang kalau.
Abang ini tukang ojek ya, Bang?
TOP, tukang ojek pengkolan.
Oh, enggak.
Sarah mau tanya-tanya aja sih.
Mas, mas ini pernah sakit ya?
Oh ya pernah tuh, Mbak.
Apalagi teman saya ini.
Bisul juga pernah, Mbak.
Oh, pas banget berarti.
Pernah juga tuh, Mbak.
Sampai dengkulnya mau copot.
Oh, pernah dirawat rumah sakit juga berarti ya?
Pernah, Pak, waktu sakit tipes.
Mbak tanya-tanya lagi aja.
Oh, maaf Mas, pertanyaannya udah habis.
Oh, bukan, bukan.
Saya ini dari asuransi, Mas.
Tumben lo, Bro. Baru datang. Iya, Det.
Saya minta saya cari.
Antena dulu.
Juga buat.
Gini Mas, misalnya mas-mas ini sakit, masuk rumah sakit.
Mas gak usah pusing, ada asuransi yang nanggungnya, Mas.
Nah, semisalnya Mas ini nggak masuk ke rumah sakit dan nggak sakit juga.
Duitnya bisa diambil, Mas.
Nah, kalau dari mas-mas ini ada yang meninggal,
Mas dapat duit 200 juta dari asuransi, Mas.
Istri situ begitu juga ndak?
Kalau mau apa-apa tuh maksa.
Bang, beli bubur kacang hijau ya.
Satu, dibungkus ya.
Oke, Bu, tunggu ya.
Gua kan belum punya bini.
Tapi di mana beli antena.
Biasanya kan Mas, kalau orang kantoran itu ditanggung sama asuransi kantor kan.
Tapi kalau mas-mas ini asuransinya sendiri, Mas.
Murah loh, Mas, cuma 10.000 sehari.
Ya udah kalau gitu isi formulirnya aja dulu, Mas.
Kalau nggak jadi telepon saya.
Mumpung saya masih di sini loh.
Oh, ya udah, Mas.
Lo.
masih kurang mulai ya
Pur.
masih kurang mulai ya
Tumben rombongan, ada apa ya?
Iya, Pak. Saya ada perlu sama Pak Sopian.
Katanya Nia nggak boleh bohong.
Bohong.
Situ enak.
Udah laku 5 mangkok.
Saya satu pun belum.
Gimana punya uang buat beli antena?
Lu hidup kayaknya ngeluh mulu.
Rok, lo beli aja antena dalam.
Setahu gue, antena dalam tuh murah.
Ya bagus lah.
Paling dibawa cepet.
Yang di bawah gocap ada enggak?
Dari tutup panci.
Yaudah kalau gitu saya balik ke kantor dulu ya, Mas.
Mau masuk ke formulirnya.
Kalau saya nggak jadi gimana?
Telepon saya aja, nomor saya ada di brosur kok.
Mas, ntar kalau jadi ikutan hubungin saya ya.
Assalamualaikum. Kamu mau ke mana, Jak? Mau ngomong sama Ratu Inggris. Kamu mau ke mana, Pur?
Pengennya sih buka usaha juga, tapi.
Sekarang kenapa, Bang Harun?
Penghasilannya nggak pas.
Kadang ada.
Tapi lebih sering nggak ada obyekan.
Ya, namanya juga orang usaha ya.
Kadang pasang, kadang surut.
Tapi saya lebih sering surut, Pak.
Mana tahun ini.
Nia mau masuk sekolah lagi.
Emang udah waktunya makan?
Kok udah pulang?
Udah dapat banyak duit.
Ojak haus, Mak.
Sekarang Nia minum dulu ya.
Sebenarnya saya sama ibu sedang bikin rendang kemasan.
Satu kemasan isinya 4.
Mungkin Bang Harun bisa bantu di bagian penjualan.
Hmm, boleh, Pak.
Saya mau pelajari produknya.
Sama rencana pemasarannya.
nia mau apa lagi

Tadi abang ikutan asuransi.
Seharinya 10.000.
Sebulan 300 ribu.
Asuransi apaan sih, Bang?
Nah, biaya rumah sakitnya ditanggung sama asuransinya.
Dapet duit 200 juta. Abang mau meninggal? Kalau yang kalau. Oh, terus kalau abang nggak sakit sama meninggal gimana? Ya duitnya bisa kita ambil.
Kayak nabung gitu dah.
Udah abang ojek lagi ya.
Jadi kalau aus kagak usah pulang lagi.
Geseran dikit apa?
Lu ngajarin gua lagi.
Ono geser dikit.
Sini sini, kanan dikit kanan.
Lagi bikin warung, Pak Ji.
Bikin bareng kalau di pos ronda.
Pos rondanya udah bukan di sini lagi.
Noh, pos rondanya sebelah sono.
Be, emang dia nggak tahu apa pos ronda udah pindah?
Ya udah beresin yuk. Ah.
Mak, tadi Bang Ojak ditawarin asuransi.
Murah, cuma 300 ribu sebulan.
Terus kalau Bang Ojak sakit atau meninggal, kita dapat duit.
Eh, Tat, bilangin sama laki lo ya.
Mendingan duitnya ditabung buat di rumah.
Soal meninggal sama sakit mah urusan takdir.
Bilang sama laki lo ya.
Gak usah ikut asuransi.